Kita ke informasi masih terkait dengan kemaritiman. Presiden Joko Widodo menyatakan upaya penangkapan dan penenggelaman lebih dari 200 kapal yang terlibat kejahatan perikanan dianggap efektif dalam menurunkan tingkat eksploitasi dan meningkatkan stok ikan nasional.
Hal ini disampaikan Jokowi saat membuka Simposium Internasional Kejahatan Perikanan kedua di Istana Presiden Gedung Agung, Yogyakarta.
Menurut Jokowi, kejahatan perikanan yang biasa disebut sebagai legal, unreported, dan juga unregulated ataupun juga IUU fishing mempunyai dampak yang luar biasa dan mendunia. Mengatasi persoalan IUU fishing. Kita melihat bahwa
Artinya IUFishing telah berkembang menjadi kejahatan transnasional yang sangat serius dan terorganisir.
Bila IUU fishing terus dibiarkan merajalela, maka bumi ini, bumi tempat tinggal kita bersama, rumah kita bersama, akan terancam keberlanjutannya.